Bangunan di Bogor ambruk pasca gempa.
Komando Pasukan Khusus TNI Angkatan Darat Kopassus turun tangan membantu warga.
Rumah warga di Kabupaten Bogor rusak parah akibat gempa dengan magnitudo 6,1.
Kopassus membantu penanganan awal pasca gempa.
Lokasi warga yang rumahnya rusak berada di Desa Citalahap, Kabupaten Bogor.
Prajurit Kopassus kebetulan tengah melaksanakan latihan di Gunung Botol.
Wilayah 1 Kabupaten Bogor yang berbatasan dengan Banten.